Pakai baju begini. Wah, bisa berapa ini ketahuan nih saya nggak jadi ngasih surprise buat Ustazah Nuyuy.
Amin. Hah? Kiai Amin. Kak, bukannya Pak Kiai Amin lagi keluar negeri ya? Iya.
Sih? Tapi Sun, tadi aku ngeliat sama denger bener-bener Kiai Amin.
Mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsi.
Kok gini ya? Kayak lalat. Oh, balik kali ya.
Beli soto pakai minyak samin, beli paku di materialnya Polela. Walaupun harus.
Berubah menjadi Kiai Amin. Demi Ustazah Nuyuy, aku pun rela. Ngeri. Sekarang tinggal latihan ngomongnya nih pas ketemu.
Abi mau tanya sama kamu, kamu sehat? Kira-kira Ustazah Nuyuy jawabnya gini nih.
Baper kan tuh bawa perasaan. Masa Kiai Amin ngomong gitu, orang.
Abi rindu sama kamu. Abi mohon, kamu jangan sedih. Jangan merindukan Abi. Abi di Mekah.
Sama umi kamu. Ya, lebih baik kamu rindukan saja Musa. Dia laki-laki yang pantas buat kamu, Nuyuy.
Rupawan dan menguasai ilmu agama. Kira-kira Ustazah Nuyuy jawab apa ya? Ya, Abi. Abi lamarin dong.
Ustadz Musa buat aku. Mudah-mudahan itu kejadian. Udah, nggak usah mikir di situ. Yang penting sekarang ketemu.
Ustazah Nuyuy dulu, terus dia nggak sedih karena ngelihat sosok Kiai Amin ada di hadapan dia.
Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang waktunya jalan.
Kiai Amin tuh jalannya gimana?
Depan.
aja.
Coba miring.
Ah, nggak.
Oh iya.
ini juga deh
Ya. Dada busuk. Depan. Kiri. Ini. Assalamualaikum. Nah, ini pas nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Astagfirullah.
Aduh, ada Haikal CS tuh. Waduh, kalau dia lihat saya pakai baju begini, wah bisa berapa ini ketahuan nih saya.
Jadi ngasih surprise buat Ustazah Nuyuy. Tuh, mana ya? Masih ngumpet sini. Sini aja kali ya. Tadi kayak ada Kiai Amin deh. Hah? Kiai.
Amin. Bener, Bukannya Pak Kiai Amin lagi ke luar negeri ya? Iya, katanya sih. Tapi Sun, tadi aku lihat sama denger bener-bener Kiai.
Mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wadani.
Allahu Akbar. Itu Kiai Amin apa bukan sih? Tapi kok penampilannya begitu ya? Bongkok-bongkok udang.
Terus udah kayak onta Arab. Aduh. Ah, kurang yakin. Ini pasti Kiai Amin apa bukan ya? Aduh, buat ngeyakinin Paranin aja.
Alhamdulillah.
Tuh kan. Itu tuh Ustadz Musa, bukan Kiai.
Amin. Sih kalau ngomong kenceng banget.
Ya kalau Pak Ustadz ngapa jadi begini sih, nyamar-nyamar jadi Kiai Amin.
Saya kan kaget, saya kata aja Kiai Amin ada di pojokan ngapain?
Eh, bentar ta. Emangnya Kiai Amin tuh siapa sih?
Nggak tahu ya.
Ya tenan aku.
Kiai Amin itu yang punya pondok pesantren Kunanta.
Nah, tapi kok Ustadz Musa bisa nyamar jadi Kiai Amin ya?
Wani tenan yo.
Iya, ini jangan-jangan Pak Ustadz gara-gara cuman pengen menghibur Ustazah Nuyuy ya.
Ke mana? Ya, itu kedeketan Pak Ustadz.
Saya tuh emang ya saya sedih melihat Ustazah Nuyuy itu kangen sama Abi sama Uminya, sama Kiai Amin dan juga Umi Hajar.
Jadi tujuan Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Bisa berhenti, nggak bisa berhenti.
Berdandan seperti Kiai Amin ini adalah untuk mengobati rasa kangennya Ustazah Nuyuy.
Ih, sasit deh.
Tapi kan dapat pahala.
Kalau begitu kalian bertiga silahkan jalankan kegiatan masing-masing.
Ustadz mau ke ruang guru dulu ya.
Siap, Kak Yamin.
Positi duluan ya.
Jadi Umi Hajar ingin ikut dengan Kiai Amin.
Tapi Abi pikir Umi jangan ikut ke ruang guru ya.
Ikut ke mana Abi?
Abi galak banget dah sama Umi.
Nanti Lebaran gimana, mudik atau enggak?
Wah, nggak jelas.
Saya juga paling kumpul sama keluarganya Haikal aja.
Kan saya belum ada pendamping.
Kalau ada pendampingan ya pulangnya tetap.
Pak De.
Ini sepertinya kita harus kasih pengertian lagi sama anak anak masalah.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Karena mereka semua itu masih banyak yang salah mengartikannya.
Santriwati juga kayaknya masih belum paham tentang apa maknanya.
Lagi ngapain, Pak De?
Nyari tutup galon jatuh tadi.
Oh, yaudah biar saya bantuin, Pak De.
Mana lagi? Tapi nggak mungkin, pasti harus ada nih.
mungkin pasti harus ada nih semua